Wakil Menteri Kesehatan Dante Saksono menyebut Kemenkes telah menemukan 65 kasus mutasi baru COVID-19 di Indonesia.
Ya, kebanyakan varian baru ini memiliki karakteristik penularan yang lebih cepat.
Kasus mutasi baru COVID-19 ditemukan dari sekitar 2.000 sampel yang diteliti.
Wakil Menteri Kesehatan Dante Saksono menyebut di Indonesia hanya ada 17 laboratorium yang mampu melakukan pemeriksaan sampel untuk mendeteksi varian baru.
Setiap minggunya dari tiap wilayah dikirim 5 sampel secara acak dengan kriteria khusus.
Seperti nilai CT yang rendah, kebanyakan varian baru yang ditemukan memiliki karakteristik penularan yang lebih cepat.
Hal yang harus kita waspadai ke depan adalah adanya mutasi-mutasi dari virus yang terjadi.
Mutasi dari mutan dari virus yang terjadi ini mempunyai kecenderungan untuk lebih cepat melakukan akselerasi penularan.
Mutasi dari India, seperti mutasi dari Inggris, itu lebih cepat untuk memberikan tingkat penularan yang lebih dramatis dibandingkan dengan mutan yang normal.